Alunan gending gamelan Jawa mengiringi misa malam Natal pertama.
Gereja Hati Kudus Tuhan Yesus, HKT Ganjuran, Bantul, Yogyakarta.
Misa bernuansa Jawa yang diikuti sekitar 3.000 jemaat dari Kabupaten Bantul dan sekitarnya.
Merupakan tradisi yang terus dilestarikan setiap tahun di HKTY sejak sekitar tahun 70-an.
Misa malam Natal yang berlangsung hari Selasa pukul 5 sore.
Dengan mengangkat tema "Jadikan Semua Orang Sebagai Sahabat".
Menurut jadwal, misa Natal di gereja HKT berlangsung dua kali.
Yakni hari Selasa pukul 5 sore dan pukul 9 malam.
Dari tiga kali misa, hanya misa hari Selasa pukul 5 sore.
Yang dilangsungkan dalam nuansa Jawa.
Gelombang pertama ini pakai bahasa Jawa.
Untuk melestarikan budaya Jawa dalam liturgi.
Dalam peribadatan Gereja Katolik.
Sementara itu, malam misa Natal di Gereja Anai Velangkani Medan.
Diawali dengan pertunjukan drama musikal Kelahiran Yesus.
Hampir 1.000 jemaat dari berbagai wilayah di Kota Medan.
Mengikuti misa malam Natal yang dilangsungkan di gereja ini.
Sebagian besar yang hadir adalah warga etnis Tamil.
Dengan pakaian khasnya sehingga makin membuat kesan Natal ini.
Seolah berada di India.
Malam Natal di Medan secara umum berlangsung aman.
Kepolisian daerah Sumatera Utara menurunkan.
Hampir 10.000 personel gabungan polisi dan TNI.
Untuk mengamankan jalannya perayaan Natal dan Tahun Baru.
Di Kota Medan ada 1.500 personel gabungan.
Yang disiagakan selama perayaan Natal dan Tahun Baru.